Tadi udah ditawarin sama Sukanta.
Permisi. Boleh ikut duduk?
Kang Murad mau ketemu Ujang.
Atau sengaja main aja?
Lagi nunggu temen.
Aa lagi nunggu teman juga.
Di rumah nggak ada kegiatan.
Untung saya nggak lemah iman.
Kalau saya pengangguran.
Yang tadi balik lagi.
Nganterin korban baru.
Ayo, siapa tahu kita dapat HP lagi.
Kalian yang tadi ngambil HP teman aku?
Teman kamu yang mana?
Kata teman teman saya.
Kalau ada orang yang mau jahat sama kamu.
Langsung papa.
Pagi ini saya tuh lagi mendadak kangen.
Sama bidadari yang biasa turun di pasar.
Emangnya kamu aja yang kangen?
Semoga pagi ini bidadari itu turun lagi ke pasar.
Salah satu sebab tidak terkabulnya doa adalah dosa.
Kok nggak ada yang nyapa saya?
Selamat pagi, Bos.
Bang Edi udah gak ada ambisi lagi buat nguasain pasar.
Saya jarang ketemu Bang Edi.
Ketemunya cuma kalau lagi nyetor aja.
Situasi di jalan gimana?
Terus saya jawab.
Kok cuma dua?
Tadi udah ngopi.
Hidup terasa nikmat.
Bidadari itu belum turun lagi ke pasar.
Saya sama Ajun udah nunggu dari tadi.
Malah sempat berdoa bersama.
Tapi doa kami belum terkabulkan.
Saya nggak ada niat jelek.
Niat jahat.
Nama teteh siapa?
Perempuan yang sering saya ceritain ke kamu.
Yang sering saya puja-puja.
Barusan saya ketemu lagi sama dia.
Sekarang saya udah tahu namanya.
Beli obat nyeri lambung buat Abah.
Kalau lambung Abah kumat, gak bisa kamu tinggal tuh.
Ada yang mau aku ceritain?
Kalau udah minum obat, kondisi Abah gimana.
Sekarang Teteh di mana?
Hari ini aku nggak ke kantor.
Gak ada Kang Ujang.
Memangnya Kang Ujang ke mana?
Ada apa ke Garut?
Mau ketemu Kang Mus.
Nanti aku kabarin Teteh jadi ketemu apa enggak.
Dia udah nggak ada.
Gak tahu ke mana.
Saya bodoh atau gimana?
Kalau nggak bodoh.
Mungkin karena kamu terlalu gembira.
Saya mau narik iuran dulu.
Kabar pertanian Mang Murad gimana?
Mang Murad nggak pernah cerita.
Kamu gak pernah nanya?
Mang Murad orangnya kaku.
Sebetulnya hubungan kamu sama Mang Murad gimana?
Baik-baik aja atau gimana?
Gak ada masalah.
Yang bawa saya ke sini juga Mang Murad.
Waktu kemarin ada kasus sama anak buah Bang Edi.
Mang Murad turun.
Terus kenapa kamu jarang komunikasi sama Mang Murad?
Kan saya udah bilang.
Mang Murad orangnya kaku.
Kang Murad mau ketemu Kang Ujang atau Kang Cecep?
Kang Cecep ada di dalam.
Sejak Kang Mus udah gak ke sini ke sini lagi.
Kang Ujang, Kang Cecep, Teh Serena.
Suka di dalam terus.
Mau ke Kang Mus?
Tadi udah ditawarin sama Sukanta.
Boleh ikut duduk?
Saya juga mau.
Kang Murad mau ketemu Ujang.
Atau sengaja main aja?
Lagi nunggu temen.
Lagi nunggu teman juga.
Untung saya nggak lemah iman.
Kalau saya pengangguran.
Miskin dan lemah iman.
Mungkin saya udah jadi orang jahat.
pernah sempat lemah iman